Angkatan Darat memiliki tank tempur utama Leopard 2.
Sejak 2014, tank ini sudah beroperasi di Satuan Kavaleri Angkatan Darat.
Kita akan coba lihat karena sebentar lagi akan hadir nih di studio CNN Indonesia.
Jadi kayak di perang ya.
Jadi ini dia nih saya perkenalkan untuk Anda.
Tank Leopard memiliki bobot 62 ton dan kecepatan hingga 72 km per jam.
Sedangkan untuk jarak jelajahnya mencapai 550 km.
Tank Leopard dilengkapi dengan senjata utama berupa meriam tanpa ulir kaliber 120 mm.
Serta senapan mesin kaliber 7,62 mm.
Oke, boleh melanjutkan tugasnya kembali ya.
Dan Indonesia memang patut berbangga ya soal ini.
Karena kecanggihannya bisa dibandingkan dengan negara lain.
Dan nantinya TNI akan memiliki total sebanyak 103 tank Leopard yang dibeli dari Jerman.